Bagus dong, Sat. Itu artinya nenek kamu udah benar-benar mendukung kamu. Jangan kamu sia-siain. Sekarang kamu harus segera berangkat ke Magelang.
Bilang kamu urus itu perkebunan. Aku yakin kamu bisa jadi pengusaha jamu yang sukses. Gak cuma punya warung jamu aja. Iya, Wi. Aku juga nggak ingin ngecewain nenek.
Juga pengen nunjukin ke dia kalau aku Mungkin memang sudah saatnya aku bersikap sedikit.
Adil pada Satria dan melupakan masa lalu itu. Semua ini bukan
Kandungku. Tapi anak dari mantan kekasih almarhum.
Anak ini gak berdosa, Widya.
Anak ini anak kandung kita juga.
Satria cucu almarhum suamiku juga.
Dan dia berhak dapat kesempatan.
Mama kenapa kok sedih gitu?
Gak apa-apa, Tanti.
Diminum tehnya, Ma.
Lumayan banyak.
Mama ngapain ke sini?
Ken Arok punya pacar ABG.
Mama bawa berita gede.
Berita gede apa sih?
Sesaat, pasti dalam pikiran kamu ada sesuatu yang melesat.
Perkebunan besar, usaha besar.
Jangan sampai buyar.
Sayang, ini adalah jalan kamu menuju sukses.
Satria nggak tahu deh, Ma.
Ini terlalu mendadak buat aku.
Tapi kenapa tiba-tiba nenek beliin aku perkebunan untuk aku olah ya, Ma?
Nenek punya maksud apa?
Sayang, kamu nggak boleh punya pikiran seperti itu.
Nggak boleh negative thinking.
Gak boleh curiga.
Dengar Mama.
Satu rumah, empat cinta.
Jangan menyerah sebelum kamu sempat mencoba.
Nenek itu hanya mau kasih kamu kesempatan lagi.
Nenek gak mau kalau kamu hanya punya warung jamu.
Dengan kamu mengelola perkebunan itu,
Kamu bisa punya pabrik jamu dengan skala besar.
Sayang, sekali ini aja, tolong ikutin keinginannya nenek.
Karena ini adalah mimpi Mama juga untuk kamu.
Mama ingin kamu sukses, ya.
Wah, bagus dong, Sat.
Itu artinya nenek kamu udah benar-benar mendukung kamu.
Jangan kamu sia-siain.
Sekarang kamu harus segera berangkat ke Magelang.
Kamu urus itu perkebunan.
Aku yakin kamu bisa jadi pengusaha jamu yang sukses.
Gak cuma punya warung jamu aja.
Aku juga nggak ingin ngecewain nenek.
Aku juga pengen nunjukin ke dia kalau aku bisa membuat dia bangga.
Ya pasti, Sat.
Syukurlah, Sat, kali ini kamu mau nerima tawaran nenek.
Tapi kamu jangan kecewakan nenek ya.
Kamu harus kembangkan perkebunan ini untuk usaha jamu kamu, ya.
Satria janji, Satria nggak akan ngecewain nenek.
Makasih banyak ya, Nek.
Ya, nenek juga minta maaf.
Selama ini kan nenek keras.
Tapi udahlah, kita lupain aja ya.
Yang penting kamu buktikan bahwa kamu bisa. Oke?
Iya, Nek. Insya Allah.
Lo kan tahu kalau gue besok harus berangkat ke Magelang.
Gue boleh minta tolong nggak sama lo?
Gue titip Dewi ya.
Tolong lo jaga dia.
Soalnya lu juga tahu kan.
Akhir-akhir ini Pak Jimmy itu sering membuat susah Dewi.
Gue gak mau sampai terjadi apa-apa sama dia.
Lo gak usah khawatir, Sat.
Gue pasti jagain Dewi kok.

Ke sini? Kali aku tahu.
Sama kamu. Kamu nggak pernah lihat aku. Yang kamu lihat tuh selalu Dewi, tau nggak? Sekarang mau apa lagi, Andre?
Dari dulu aku nggak pernah sadar.
Bahkan kehadiran kamu.
Di saat aku senang, di saat aku marah, kamu selalu ada.
Dan di saat aku kehilangan Sita, kamu ada di samping aku.
Aku nggak pernah lupa.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Kamu mau bantu aku?
Untuk buka hati aku untuk kamu.
Jadi begitu, Pak, rencana kami mau memperluas untuk perkebunan jahenya, Pak. Di sebelah barat sana karena masih ada luas.
Lebih 1 hektar, Pak.
Nanti rencananya apa? Ditanami.
Ya, lengkuas dan jahe merah juga, Pak.
Terus masalah perizinannya gimana, Pak? Udah beres?
Kalau masalah perizinan tanah, semuanya udah beres, Pak.
Tolong jangan nanti sampai kita punya masalah sama rakyat ya.
Ada tiga kunci keberhasilan.
Yang pertama adalah kita harus jujur.
Kedua, kedisiplinan kerja.
Ketiga, kita harus bekerja keras.
Jamunya, Mas, Mbak.
Kok hari gini sepi banget ya, nggak ada yang mau beli.
Jangan lari dulu, Mbak.
Anda mau apa?
Iya, Nak. Saya borong semua jamu kamu.
Ya Allah, Bapak baik banget.
Aduh, Pak, jualan jamu gendong kayak saya tuh susah zaman sekarang.
Kan sekarang banyaknya tuh warung-warung jamu modern.
Jamu kayak saya mah susah.
Lakunya.
Kamu gak usah khawatir, Nak.
Jamu gendong seperti kamu ini pasti laku dan bertahan lama.
Kalau warung-warung jamu yang lain, percaya sama saya, nggak akan bertahan lama.
Ya, Pak. Makasih ya, Pak.
Iya, silakan Pak.
Ternyata warung jamu si Dewi yang satu itu juga yang merusak bisnis jamu Dewi anakku ini.
Benar-benar pembuat masalah.
Kamu udah tahu?
seraflah ego itu
sudah dulu dia kibbes

kami ketemu tuhan
jika saya jatuh dewasa juga saham lalu